Menjadi lakon di pemerintahan DKI.
Fenomenal dan punya daya juang untuk bertarung dalam pemilihan gubernur di DKI Jakarta.
Apalagi memang pernah menjadi lakon di pemerintahan DKI.
Ahok yang dimajukan kepada PDI, yang dimajukan oleh PDI, saya menganggap orang ini adalah punya integritas yang mampu menjaga.
Sehingga wajar kalau PDI atau Ibu Megawati memberi rekomendasi kepada beliau untuk bertarung dalam pemilihan gubernur di DKI Jakarta.
Saya kira salah satu sikap leadership yang ditonjolkan oleh Ahok adalah orang yang jujur.
Kadang-kadang memang dia ceplas-ceplos, tapi mempunyai muatan untuk kebaikan kita.
Saya kira apa yang disampaikan Ibu Mega perlu menjadi sebuah referensi politik.